Kamu sudah nyuci?
Pintu kamu sudah dikunci?
Sekarang begini, Doi.
Kamu pulang ke rumah.
Apa yang belum kamu kerjakan?
Lalu kamu kerjakan.
Semuanya udah saya kerjain, Kum.
Lihat dulu, siapa tahu belum.
Tumben duduk di sini.
Mau pamerin apa?
Saya mah nggak seperti kamu, Pedut.
Kamu betah duduk di sini.
Kan kamu gak punya apa-apa, Ceng.
Kamu naruh-naruh sesuatu gitu.
Taruh apaan sih ah?
Kalau ada apa-apa.
Makanya jadi orang teh jangan jahat.
Pikirannya jadi curigaan terus tuh.
Kamu berpikir semua orang teh jahat kayak kamu.
Iya, tapi nggak biasa-biasanya.
Kamu berani duduk di sini.
Betah duduk di sini.
Emangnya ada rencana apa sih coba?
Gak ada, Dang.
Sebentar lagi juga selesai, tinggal ngebilas katanya.
Udah deh, Ceng.
Ngaku aja, kamu teh mau melakukan gerakan-gerakan apa sama saya?
Harusnya kamu tuh berkaca sama Kang Tisna.
Kamu tahu sendiri kan?
Aduh, minta ampun sombongnya.
Sekarang setelah orang tuanya nggak ada.
Sawah dijual, tanah dijual.
Mau merendah juga malu.
Tuh, kamu nanti mirip benar sama Kang Tisna.
Masalahnya saya teh susah untuk merendah.
Kan kamu tahu sendiri, mas saya udah kayak gunung tinggi.
Ketinggian nggak sampai saya.
Makin menggila.
Ini nih.
berlatih setiap hari
Ini Tuti hilang. Tapi Amin.
selalu mawas diri
Santai aja, Nyai.
Jarum aja hilang di Ciraos.
Si Aming udah senewannya minta ampun.
Tapi sekarang dia santai-santai aja.
Padahal Tuti lagi hilang.
Tuti diculik sama si Aming.
Jangan kebanyakan mikirin emas.
Pikiran kamu jadi sempit.
Aming teh tahu di mana Tuti berada.
Kalau Tuti tidak pulang.
Mama kamu dan papa kamu semakin.
Tapi aku nggak mau sekarang.
Aku mau di sini aja.
Sekarang Opa Ustadz mau ke musola dulu.
Tuti jangan lupa.
Meminta jalan keluarnya.
Pintunya Opa Ustadz kunci ya.
Udah mau ngumpetin aku di sini.
Pergi ya.
Ada ke mana ini pegawai CAI CAI?
Loyo teh susah diajak ngobrol, Kum.
Perempuan memang begitu kan.
Seharusnya ini bisa diobrolin.
Cuma ya Yoyo susah diajak ngobrol.
Jadi saya harus gimana, Kum?
Coba aja ajak bicara baik baik.
Atau jangan-jangan.
Ya nggak tahu.
Ya, barangkali saja saya kan juga bisa salah.
Kita bisa ngobrol berdua aja gak, Kum?
Kamu sudah nyuci?
Pintu kamu sudah dikunci?
Sekarang begini, Doi.
Kamu pulang ke rumah, lalu kamu lihat.
Apa yang belum kamu kerjakan, lalu kamu kerjakan.
Semuanya udah saya kerjain, Kum.
Siapa tahu belum ada yang kamu kerjakan.
Kalau belum ada ya kamu kerjakan.
Maaf, Kang Tisna jangan pulang dulu ya.
Makasih, Kang Tisna.
Kum, saya pulang dulu ya, Kum.
Saya.
Saya mau mengerjakan yang belum saya kerjakan.
waalaikumsalam kang tisno
Ceng, udah deh, Ceng.
Jujur aja deh, Ceng.
Kamu teh mau pamerin apa?
Atau mau ngerjain saya apa udah.
Ceng, ini aneh buat saya.
Udah jujur aja lah.
Ada rencana apa sih?
Kan enak dilihatnya.
Ciraos jadi teduh.
Mak, udah selesai nyucinya?
Sekarang Aceng nyucinya, Mak nya.
Ini saya tinggal nyuci dulunya sebentarnya.
maksudnya ngomongnya kayak baik baik begitu
Nadanya nggak gini nih kalau kamu nih.
Pasti kamu mau jahat kan?
Mau ngejebak saya kan?
Orang menangkap burung tuh.
Baik-baik dulu, kasih makan.
Begitu deket ditangkap langsung.
Ya ampun, Dang.
Nggak ada, Dang.
Saya gak punya niat jahat sama sekali sama kamu.
Saya cuma kangen aja sama kamu, Dang.
3 hari kamu gak ada.
Sampai kebawa ngimpi.
Udah jujur aja deh ngomong apa.
Kamu pasti mau niat jahat sama saya kan?
Udah ngaku aja lah, Ceng.
Udah ngomong aja.
Saya nyuci dulu sebentarnya.
Aceng nyucinya, Mak.
itu si aceh mau ngapain
Ngapain tuh, Mak?
Pasti mau jahat sama saya ya?
Mana mak tahu.
Ah, kalian mah emang bener-bener gelo.
Diajak baik malah curiga.
Ini pasti si Aceng ada rencana jahat tuh sama saya tuh.
Ica habis beli pulsa, Mang.
Beli pulsa teh lama pisan.
Kamu semakin hari semakin
Tuh bantuin nyuci.
Mau pesen apa?
Saya nasi rames.
tanyain sekarang sama temen

iya kos makasih kos